Coba baik. Hei, Birin! Loh, pakai istirahat segala. Ayo terusin. Oh, iya Pak Red. Oh, sembrono.
Itu anak-anak pada mau ngapain itu?
Pada mau ke mana tuh? Wah, kagak bener ini. Kalian pasti ada sesuatu.
begini sih pada ngapain
Ngapain positif ngeker-ngeker saya? Astagfirullahaladzim.
tuh padahal kita juga juga kenal sama dia emang kenapa ini sama ini enggak belajar juga
Tadi hutan. Butan butan se se se hao meng. Aduh. Assalamualaikum.
Tapi bukannya mereka bertiga itu lagi belajar sama Ustadz Musa ya?
Kok jadi kabur?
Ya makanya Mpok mah kagak tahu itu cara keluar mereka bagaimana.
Yang pasti Mpo lihat mereka tau-tau kumpul terus bubar bareng-bareng.
Di antara ustazah sama positi ada yang lihat trio kunyit gak?
Mungkin lewat sini atau ngeliat di mana gitu.
Iya, ini Mpok lagi laporan sama Ustazah.
Curhatin masalah trio kunyit.
Bener tuh mereka gak sopan banget ya.
Berani-beraninya keluar pas lagi jam pelajaran saya.
Kalau sampai ketemu, saya.
Ustadz, bunganya buat ustazah apa?
Kalau buat Ustazah Safa, saya kasih bunga mawar merah merengkah.
Kalau buat positif saya kasih bunga bangke.
Ada apa?
Ustazah ada Lina sama Yani enggak?
Ada, lagi belajar.
Tapi kata anak-anak yang kecil tadi, mereka nggak belajar, Ustazah.
Tiga yang kecil-kecil.
Anak anak yang kecil.
Di mana mereka sekarang?
Tadi di arah sana.
Coba telunjuknya pertahankan.
Ustazah positif saya pamit ya.
diam deh disitu
Nggak kedengeran.
Kamu aja deh yang ngomong.
Kita kan cuma mau main.
Iya, tenang aja tuh.
Kalian anak-anak santri Kunanta kan?
Mau ngapain kalian ke sini?
Periksa mereka satu persatu. Salatu.
Hao ma hao.
好，你是送风。
Artinya apa tuh, Pak De? Hebat. Masa segitu panjangnya bahasa Mandarin artinya cuma
Hebat doang. Cuma Pakde yang paham. Takutnya kalau dijelasin kepanjangan.
Ni hao zi, hao zi. Aya peuyeum teh, Ceu. Itu bahasa Sunda. Iya, itu. Aya peuyeum teh, Ceu. Ya, itu bahasa Mandarin dengan kearifan lokal Sunda. Oh. Gitu. Jadi Pakde.
Tujuan saya kemari sebetulnya saya ada misi rahasia nih, Pak De. Patriotik banget. Jiwa.
Kepesantrenan Pak Ustadz luar biasa. Saya bangga dengan Ustadz yang mantap dan santun. Terima kasih.
Pak De. Tapi kedatangan saya.
Kemarin nih saya butuh pengalaman Pakde dan ikut sertaan Pakde.
Tepat ibarat pepatah mengatakan.
Tua-tua si buah kelapa, semakin tua banyak santannya.
Mohon maaf Pak De, ini misi rahasia, bukan misi bikin bolu kukus ya, bikin kue, bukan.
Nah, Pakde gimana nih? Pakde siap nggak?
Demi pesantren Kunanta, apa pun Pakde relakan.
Kalau begitu main yoyo di rumah si Harlan.
kayaknya salah nih pade ini
itu gimana pade
Oh iya, harusnya ke sana Pak de ya?
Jangan sampai kalah ini.
Birin. Oh, pakai istirahat segala. Ayo terusin. Oh, iya.
Bawa.
Pasti ke sini bawa
Jawab. Wan, Wan, Wan, Wan, si Halil balik lagi. Mau ngapain dia? Nggak tahu. Maaf, Pak.